Sorotan lain, Saudara selebgram Zoe Levana mendatangi kantor Satuan Lalu Lintas Jakarta Utara.
Untuk memberikan klarifikasi terkait video viral dirinya terjebak di jalur busway selama 4 jam.
Dalam video yang berdurasi 36 detik ini,
Zoe menceritakan bahwa dirinya kebingungan karena terjebak di jalur busway selama 4 jam.
Ia juga mengaku bahwa yang mengemudikan mobil adalah ibunya.
Hingga salah masuk jalur busway di kawasan Pluit, Penjaringan, Jakarta Utara.
Selebgram ini pun Rabu siang mendatangi kantor Satuan Lalu Lintas Jakarta Utara untuk klarifikasi.
Namun, polisi tetap memberikan sanksi tilang karena telah melanggar aturan lalu lintas.
Di mana orang-orang memutarbalikkan beberapa kata-kata dan bilang kalau misalnya ini itu saya sengaja, padahal sebenarnya itu tidak sengaja.
Kalau misalnya ini pertanyaan agak lucu. Kita di situ akhirnya menunggu aja sebenarnya, menunggu sampai
Jalur tersebut khusus untuk busway.
Makanya kita kenakan pasal 287 ayat 1 dengan ancaman.